Kebutuhan membeli barang-barang baru dan menyajikan hidangan spesial membuat saat-saat menjelang Lebaran identik dengan menghabiskan uang.
Diperlukan cara mengatur keuangan yang cermat agar berbagai kebutuhan bisa terpenuhi dan tentunya uang tunjangan hari raya Anda tidak langsung ludes.
Bagi banyak orang, berbagai kebutuhan tambahan seperti baju baru, pernak-pernik rumah, hingga makanan spesial sudah menjadi hal yang wajib tersedia menjelang Idul Fitri.
Untuk kebutuhan Lebaran ya Mbak pastinya, untuk beli baju anak-anak, terus untuk kue-kue Lebaran, ya untuk kebutuhan juga sih.
Biasanya sih kalau untuk menjelang Lebaran memang kita menyiapkan dana yang lebih karena biasanya kan yang generasi tua nih suka bagi-bagi THR kan ke ponakan-ponakan.
Terus biasanya kita juga menyiapkan dana untuk balik ke kampung halaman sama baju lebaran.
Ngakalinya gimana ya, cari barangnya yang diskon-diskon.
Justru biasanya kalau Lebaran itu apa namanya, diskonan itu banyak banget dan biasanya jadi royal ya orang-orang itu.
Kalau ada waktu sih nyarinya jauh sebelum puasa.
Menjelang Lebaran, kebutuhan rumah tangga disadari atau tidak mengalami peningkatan.
Euforia Lebaran membuat orang tak segan merokok kocek dalam-dalam.
Untuk para pegawai, ada tambahan dana dengan dibagikannya tunjangan hari raya oleh perusahaan.
Pada umumnya, uang THR habis untuk keperluan hari raya.
Meskipun pada hakikatnya THR memang
Diperuntukkan sebagai dana tambahan saat Lebaran.
Kita memiliki pilihan untuk menggunakannya secara bijak.